Ngeliat lo ketawa, perasaan gue jadi tenang, Put.
Lama juga nih.
Wah, jam berapa nih?
Kok pangeran bisa ya?
Mau manggung di sini.
Udah pelayanannya jelek banget lagi.
Udah, makanya balik ke kampus aja.
Kan tadi juga gue udah bilang.
Apaan sih, Tas?
Gue tuh selalu lupa, sorry banget.
Makanya tuh gue butuh kalian berdua di samping gue.
Maaf adik-adik, ada perlu apa lagi ya?
Mas, kok jam segini bandnya belum datang juga ya?
Tadi saya sudah telpon tapi belum diangkat.
Ya mungkin mereka tahunya tampil nanti malam.
Mungkin mereka sekarang lagi istirahat.
Atau lagi prepare cari cari lagu buat perform nanti malam?
Aduh, Mas, gimana sih?
Saya udah bayar 2 kali lipat loh.
Ini namanya buang-buang waktu, Mas.
Tapi tunggu sebentar ya.
Saya akan menghubungi lagi.
Gak pakai lama deh.
Jadi mungkin attitude-nya nggak bisa terlalu dijaga gitu.
Semenjak saya buta, indera perasaan saya tuh lebih peka gitu, Mas.
Jadi saya tahu arahnya ke mana gitu.
Tapi tadi saya juga liatin main handphone lancar lancar aja.
Biarpun sekarang lagi nggak main handphone sih.
Oh, ya saya walaupun buta kayak gini berusaha jadi kayak orang normal, Mas.
Emang dia kebiasaan kayak gitu, Mas.
Jadi nggak tuh hubungi bandnya?
Udah lama loh ini.
Baik, baik, baik.
Saya akan menghubungi.
Tunggu sebentar ya.
Gak pakai lama.
Mak.
Gini caranya sebentar lagi lo bakal ketahuan gak buta.
Gue tuh selalu lupa, Tas.
Lo udah lama ya nungguin gue?
Baru aja gue di sini.
Lu udah makan?
Mumpung masih sore, enaknya makan dulu kali ya.
Emang lo belum makan?
Udah sih, tapi gue lapar lagi.
Ngelihat lo ketawa, perasaan gue jadi tenang, Put.
Stop.
Manusia kulkas berhelm.
Itu kuping apa cantelan?
Sebelum lo bikin gue tambah kesel lagi, lo jawab pertanyaan gue.
Sorry, ada urusan apa ya?
Sok romantis lagi mau usus goreng.
Kalau itu bukan urusan lo.
Lo yang gak jelas.
Batu bata lo tuh.
Lu nantangin banget tuh jadi orang.
Batu bata, ih serius lo tuh kenapa sih?
Dari gue datang sini gue nanya baik-baik.
Bener-bener nantangin gue ya.
Batu bata, udah.
Kita masih di depan restoran.
Kalau nanti Pak Billy lihat kalian ribut ini.
Bisa gak sih sekali aja?
Gue gak kena masalah.
Ya udah, tapi dia ngeselin banget, usus goreng.
Lihat aja tampangnya.
Ki.
Tunggu sini ya, usus goreng.
Halo Pak Niko. Hah? Tapi kok dadakan banget?
Iya, ya udah gak apa-apa deh, Pak.
Ntar saya kasih tahu yang lain ya.
Ya, makasih, Pak.
Wah, gue kecolongan.
Gue bakal bikin lo gak bisa deket-deket lagi sama usus goreng.
Ini saya lagi berada di Kafe Kenangan.
Tadi Non Mel minta anterin ke sini, Pak Bos.
Pak Bos, yang parahnya, Pak Bos.
Ini kafe dipoking sampai malam, Pak Bos.
Katanya sih biar privat gitu.
Aduh, Non Mel, ampun, ampun.
Obsesi Mel ke pangeran terlalu kelewat batas.
Nyecer saya terus.
Saya jadi mati kutu sama non Pak Bos.
Ya, kamu cari alasan aja.
Kalau Mel tanya siapa perempuan yang lagi deket sama saya.
Ngerti gak kamu?
Ngerti, paham, Pak Bos.
Tapi kamu tenang aja, Jo.
Saya akan atur waktu.
Saya akan ajak keluarganya Bu Nawang untuk dinner.
Pada saat.
Itu.
Saya akan kenalkan Mel dengan Bu Nawang.
Untuk masalah ini.
Kamu awasi Mel dengan baik baik.
Siap perintah Pak Bos.
Pikiran aku nggak tenang nih.
Gue pengen ajak ketemuan Bu Nawang ah.
Telepon ah.
dia menembak saya
hintanya gue menyokot
pna dia gila sih
Sesuatu nih. Lihat kakak bawa apa.

Ini buat Aska.
Ternyata makanan yang banyak dia pesen tadi mau dibagiin ke anak-anak di sini.
Kamu mau gak?
Ini buat Queen.
Terima kasih ya, Kak Dinda. Terima kasih ya, Kak Dinda.
Yuk kita makan bareng yuk.
Yuk kita makan bareng.
Kalau makanan yang tadi lo beliin itu gue kasih ke mereka?
Gak apa-apa banget lah.
Niat gue traktir lo kan sebagai ucapan terima kasih.
Kalau akhirnya lu kasih ke anak-anak di sini ya itu hak lo.
Lo udah baik sama gue.
Jadi gue pengen kebaikan lo itu diterusin.
Bukan cuma gue doang yang ngerasain.
Tapi mereka juga bisa ngerasain.
Barusan Pak Niko calling gue.
Kita diminta ke cafe sekarang buat perform lebih awal.
Kayaknya gue harus buru-buru ke cafe sekarang deh.
Pak Niko bilang Dead Flowers harus tampil lebih awal.
Bos juga nyuruh gue cepet-cepet ke kafe.
Padahal kan belum jamnya.
Semoga aja ada uang lemburnya.
Bukannya peraturan di mana mana emang kayak gitu?
Kalau lo kerja melebihi waktu yang seharusnya.
Ya lo akan dikasih extra fee dong.
Cafe Kenangan itu baru rame setelah band lu live perform di sana.
Sebelumnya mah biasa aja.
Makanya gak ada tuh istilah lembur, extra fee kayak yang lo bilang tadi.
Lu butuh banget ya uang lemburnya.
Lu tenang aja.
Nanti lo ambil aja fee gue manggung.
Udah kebanyakan ya duit lo.
Enggak gitu maksud gue.
Santai-santai, gue bercanda kok.
Enggak, tapi lu jangan tersinggung.
Enggak, gue gak tersinggung.
Siap-siap ke kafe.
Rumah gue juga deket kok.
Ya udah, sekalian aja gue anterin ke rumah lo.
Jam segini Atta kenapa udah ada di sini?
Jangan-jangan dia sengaja datang awal supaya bisa ngecengin pelayan cewek yang ada di sini ya?
Ditanyain malah diem.
Lo udah nunggu lama di sini?
Gue gak boleh datang ke sini.
Ya bukan gitu maksudnya.
Jadi biar bisa gue jemput.
Gue sengaja gak kabarin lo biar gue mau lihat penampilan lo di sini tuh diliatin sama pelayan.
Sama orang-orang fans-fans lo yang ada di sini tuh sikap lo kayak gimana.
Citra masih aja bete ke.
Gue.